2 hari jelang uji publik LRT Jabodebek, sejumlah persiapan penunjang terus dikebut.
Dan untuk melihat langsung bagaimana persiapan tersebut,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar di area stasiun LRT Dukuh Atas.
Selamat pagi Reza, bagaimana persiapan jelang beroperasinya LRT Jabodebek di tempat Anda melaporkan saat ini?
Selamat pagi, Maggie. Persiapan untuk uji coba LRT yang akan dilakukan pada 12 Juli mendatang.
Hingga 15 Agustus 2023 terus dikejar.
Hingga saat ini 97% persiapan dari sarana dan prasarana sudah dilakukan oleh pihak Kementerian Perhubungan, PT KAI, dan juga divisi LRT.
Di mana kalau kita melihat bahwa nantinya uji coba LRT ini akan dibuka untuk masyarakat umum dengan kuota terbatas.
Setiap harinya nantinya akan ada 4 kali perjalanan yang dilakukan.
Di mana dalam satu kali perjalanan ini dapat menampung 150 orang.
Itu artinya dalam satu hari.
Nanti akan ada 600 orang yang dapat melakukan uji coba LRT ini.
Dan dalam uji coba LRT ini nantinya para masyarakat dapat naik dari tiga stasiun utama, yaitu dari stasiun LRT Dukuh Atas,
Lalu stasiun LRT Harjamukti, Cibubur, dan juga stasiun LRT Jatimulia, Bekasi Timur.
Di mana memang dalam LRT Jabodebek ini akan terbagi dalam tiga segmen, yaitu Jakarta, Bekasi, dan juga Cibubur.
Jika kita melihat persiapan langsung.
Pada pagi hari ini 2 hari menjelang uji coba LRT Jabodebek.
Persiapannya saya dapat katakan ini sudah cukup matang.
Para pekerja yang pada pagi hari ini sudah berada di sini.
Ini saya tidak melihat melakukan aktivitas pengerjaan apa pun.
Karena memang kalau saya melihat sendiri di Dukuh Atas ini ada dua pintu masuk, Maggie.
Yaitu yang melalui tangga.
Yang pertama yang dapat Anda lihat saat ini di layar kaca.
Dan di sisi
Lainnya yaitu adalah pintu masuk yang menaiki eskalator.
Dan di stasiun LRT Dukuh Atas hanya ada satu akses pintu keluar saja.
Dan kalau dapat dilihat juga persiapan-persiapan yang telah dilakukan untuk sarana dan prasarana.
Ini saya dapat melihat adanya guiding block.
Yang berada di trotoar di area depan stasiun LRT Dukuh Atas.
Itu artinya ini sudah ramah disabilitas.
Untuk teman-teman tunanetra.
Namun kalau saya lihat kembali.
Walaupun di belakang pintu masuk tangga stasiun LRT Dukuh Atas ini.
Ada lift prioritas yang dapat digunakan.
Oleh masyarakat disabilitas yang menggunakan kursi roda.
Namun dari area jalan raya dan juga trotoar dari LRT.
Ini belum ada rem atau bidang miring yang nantinya dapat digunakan oleh pengguna kursi roda.
Dan kalau dilihat lagi, Maggie,
Nantinya juga LRT, stasiun LRT Dukuh Atas ini nanti akan terintegrasi dengan beberapa transportasi.
Di antaranya adalah Transjakarta.
Dan juga ada jembatan penghubung di stasiun ini.
Yang nantinya menghubungkan masyarakat dengan KCI atau kereta bandara.
Dan juga KRL Stasiun Sudirman.
Dan juga dapat saya informasikan bahwa masyarakat ini nanti dapat mendaftar.
Untuk melakukan uji coba LRT Jabodebek.
Ini di website resmi yang nantinya diluncurkan di laman media sosial LRT Jabodebek.
Namun hingga pukul 8.35 ini saya belum melihat adanya informasi yang diberikan oleh LRT.
Terkait dengan website yang nantinya dapat diakses oleh masyarakat.
Ada pun syarat dan ketentuan untuk uji coba naik LRT Jabodebek ini.
Dapat dilihat juga di media sosial LRT Jabodebek.
Namun saya dapat menginformasikan bahwa masyarakat ini harus mengisi formulir yang tersedia.
Lalu harus menunggu konfirmasi dari tim LRT Jabodebek.
Karena untuk rute perjalanan yang dilakukan oleh masyarakat ini mereka tidak dapat memilih rute perjalanannya.
Dan sebaliknya rute perjalanan nanti akan ditentukan oleh pihak LRT Jabodebek.
Setelah itu nantinya setelah mereka mendaftar melalui website resmi.
Mereka datang ke stasiun yang mereka tuju untuk keberangkatan.
Dan menunjukkan konfirmasi resmi yang diterima melalui SMS ataupun media sosial dari pihak LRT Jabodebek kepada petugas stasiun.
Dan yang terakhir adalah penumpang nantinya diwajibkan untuk membawa kartu uang elektronik yang masih berlaku. Maggie. Mantau perkembangan persiapan LRT Jabodebek. Terima kasih Reza sudah bergabung bersama kami.